Kalau Mbak berminat, motor 3 hari saya anterin ke rumah. Gimana, Mas? Coba diulang sekali lagi. Tati. Iya, Mak. Telur di dapur sisa berapa?
Ada 3 butir, Mak.
Kok udah habis aja?
Kan harusnya masih tinggal 10 butir.
Tati gak tau, Mak.
Panggil laki lo kemari.
Kok emak jadi nyalahin Bang Ojak?
Ojak yang ngabisin telur, Mak.
Yang nuduh laki lo ngabisin telur siapa?
Terus ngapain manggil Bang Ojak?
Emak mau minta tolong laki lu nemenin lu ke pasar.
Anterin Tati ke pasar disuruh emak.
Abang.
Ada apa toh, Bu?
Tadi ibu ketemu sales kredit motor.
Bisa dicicil lagi, Pak.
Dapat bonus helm, jaket, sama sarung motor, Pak.
Prosesnya cepat, Pak.
Kalau DP-nya dibayar sekarang,
3 hari lagi motor iku jek langsung diantar ke rumah, Pak.
Lagi promo.
Lebaran, Pak.
Lah, iki lho, Pak, brosure.
Loh, Bapak iki piye toh?
Aduh, motor buat apa sih, Bu?
Kok buat apa sih, Pak?
Nanti kalau Lebaran.
Silaturahmi ke rumah teman-teman Ibu.
Malu dong, Pak.
Masa hari gini.
Gak punya motor sih, Pak?
Pak, hati-hati mancingnya.
Ulu-ulu mancing aja harus pakai hati-hati atuh, Tis.
Set, terus bapak teh keasikan.
Kecebur ke kolam.

Mancing mah gak akan ngantuk.
Ya udahlah, Bapak ditungguin sama Haji Murod nggak enak ya.
800. Babe mau ngasih THR Endin?
Bos lu.
Hitung-hitung duit.
Gue mau ke pasar.
Emang sendal lama Babe ke mana?
Pak, kita nanti buka pakai apa?
Loh, kok nanya bapak sih, Gas?
Ada apa toh, Gas?
Bu, kita nanti buka pakai apa?
Kamu ndak usah nanya itu dulu.
Ada yang lebih penting yang ibu mau tanya sama kamu.
Gas, kamu seneng gak kalau kita punya motor?
Ibu mau beli motor?
Yang, lu lihat kunci motor abang kagak?
Enggak. Abang taruh di mana?
Kalau abang tahu naruhnya di mana, abang gak bakalan nanya melu.
Udah cari di kamar lo belum?
Lu tuh Jak ya, apa-apa selalu aja lupa.
Ngecas handphone lupa, naruh kunci motor sering lupa.
Terus tadi ke pasarnya sama siapa, Mak?
Yaudah, telepon si Pur apa nggak si Tisna.
Anterin nih si Tati ke pasar.
Deh, Rat, lu mau mancing?
Lu kemancing kagak ngajak gua.
Sebenarnya diajak, tapi HP lo kagak aktif.
Ya, padahal gue mau ngajak lo berdua ke pasar.
Ulu ulu ke pasar mau ngapain, Beh?
Beli sendal baru.
Gue kagak bisa, gue mau mancing.
Ayo deh, keburu siang.
Ntar kagak kebagian nebat kita.
Waduh, Man, rapi amat loh.
Kayak anak SMP mau di ospek.
Gue mau ke kebun kacang, ke rumah cang gua.
Semalam dia nelpon. Dia dengar soal pernikahan gue sama Tini dari
Curhat. Iya. Eh, Tis, mau ke mana lu? Mau ke rumah emak, Pur. Tadi saya ditelepon sama Ojak, disuruh.
Nganter Potati ke pasar. Kamu mau ke mana? Sama, gue mau ke rumah emak. Tadi ojek nelpon gue
Suruh jemput ojak. Kok aneh ya? Kenapa ojak nggak bisa nganter Potati ke pasar ya, Pur?
Tahu. Nah, kebetulan ketemu lo berdua. Anterin gua ke pasar ya.
Maaf be, saya udah di booking sama ojak. Saya juga, be.
Udah di booking sama Potati buat nganter ke pasar. Maaf ya, Be. Jadi lo nggak mau nganterin gua?
Ojeknya pada nggak ada. Iya nih Mbak, lagi pada jalan. Mbak Tika mau ke
Laras. Iya, soalnya kuncinya kebawa sama saya, jadi mau dibalikin. Oh, tunggu aja.
Dulu, Mbak, sambil nunggu mau baca-baca majalah. Emangnya bisa baca-baca tapi
Nggak bayar? Buat calon kakak ipar boleh dong. Apa?
Motor kamu mana, Jak? Ada di sebelah. Mau ke mana sih? Nyari tukang kunci. Eh, buruan.
Beli bensin dulu ya, Jack. Bensin gue mau habis daripada tekor. Ya. Jak, Potati
mau pulang ya
Tapi nggak ada ojek.
Tunggu sebentar ya.
Tika, jangan.
Ke mana-mana dulu.
Kalau kata gua, Man, lo kagak usah khawatir.